Berikutnya Saudara, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka mengaku sudah merencanakan pertemuan dengan Anies Muhaimin ataupun Ganjar Mahfud.
Menurut rencana, Gibran akan menemuinya usai keputusan KPU terkait penetapan presiden dan wakil presiden terpilih besok.
Terkait pertemuan itu, Gibran bilang masih berkoordinasi dengan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Gibran mengaku meski ada perbedaan selama pemilu, silaturahmi harus dijaga, termasuk dengan tokoh-tokoh lain.
Makanya ditunggu saja setelah acara KPU besok, kami sudah merencanakan pertemuan-pertemuan dengan tokoh-tokoh yang kemarin belum sempat ditemui.
Ya, kami akan menemui tokoh-tokoh yang kemarin belum sempat kita temui.
Kan tujuannya untuk silaturahmi.
Dan dari paslon 01, 03 kan juga sudah menerima putusannya.
Sudah memberikan selamat juga.
Kalau kami kan intinya pengen cepat-cepat silaturahmi dengan semua.